Jangan-jangan si Rifki mau ngerjain gue lagi kayak si Nadif.
Udah ya, pesenan lo biar gue aja.
Sekarang waktunya Michelle istirahat, Rifki.
Saya permisi ya, Kak.
Kak, saya permisi dulu ya, Kak. Oh ya.
Wah, ini beneran Kak Putri Azahra ya?
Wah, ketemu di sini ternyata.
Tau lah, gue suka sama novelnya.
Awas ada truk.
Wah, bensinnya ini mah.
Kayak lupa segala isi bensin.
Kalau aja ada si kerupuk kulit.
Dia nih yang bantuin gue dorong motor.
Selamat menunggu ojol.
Ternyata bener ya, anak IPA tuh gak solid.
Menurut Ngana aja.
Makanya jangan sambil ngomel-ngomel biar nggak capek.
Kan motornya mogok, biar saya bantu ke bengkel ya.
Iya, tapi nggak usah, Mbak, nggak usah repot-repot.
Lagi pula Mbak cantik-cantik gini masa dorong motor, panas juga.
Udah gak usah ya, gak usah ya. Gak apa-apa.
Iya. Kalau gitu saya duluan ya.
Kebetulan teman udah ada yang jemput juga.
Gak usah, gak usah. Udah ada temen, gak enak nanti.
Duh, capek banget nih kalau banyak banget pengunjungnya.
Mana lupa tadi sarapan lagi.
Penulis itu kan?
Aku baca Wattpad kakak dan aku juga beli novel kakak lo.
Suka banget, ceritanya bagus banget.
Kak, boleh aku minta tanda tangan kakak nggak?
Makasih ya, Kak.
Oh iya, aku sampai lupa.
Kakak mau pesen apa?
Kalau aku sih rekomennya itu roti bakar yang coklat, Kak. Enak banget soalnya di sini. Kakak mau?
Boleh deh itu cobain.
Ya udah, kalau minum kakak mau apa?
Minum, kalau kopi ada nggak?
Kopi ada, kopi ada. Kakak mau kopi apa?
Yang recommended apa ya?
Cappuccino sama cafe latte sih, Kak. Kakak mau apa?
Oke, yaudah aku taruh ya.
Hei, kerupuk kulit.
Selamat siang, Kak, selamat datang.
Lo kerja di sini juga?
Baru hari ini.
Training hari pertama.

Kalau kayak gitu mending kakak duduk biar temen saya nanti yang ambil pesanannya ya.
Ah, nggak mau.
Udah ya, pesenan lo biar gue aja.
Sekarang waktunya Michelle istirahat.
Saya permisi ya, Kak.
Kak, saya permisi dulu ya, Kak. Oh ya. Wih, wih, wih.
Ini beneran Kak Putri Azahra ya?
Wah, ketemu di sini ternyata.
Tau lah, gue suka sama novelnya.
Eh, Kak, Kak.
Cocok kan berarti jodoh kan?
Mirip nggak? Mukanya mirip nggak?
pokoknya gitu saya permisi dulu ya
bener ya kak

nanti gue salah

Ayo cuma nemenin doang ke sini kok.
Kenapa harus ke sini sih, kan kita udah makan tadi.
Bentar aja Davin, ayo cepetan.
Kenapa sih lo gak mau apa nemenin gue?
Nggak usah, nggak usah, Wi.
Gak apa-apa, emang gini style gua, biar berantakan sedikit.
Kenapa sih, Vin? Aneh banget.
Gue tau kok lo gak ada pacar.
Abis deh gue dicengin sama anak-anak besok.
Kacau banget kalau sampai Rara tahu.
Nggak usah gandengan.
Gak enak dilihat orang itu.
Belum muhrim ya.

Jengkol semua gak ada nasinya.
Masih dikit banget lagi suprit.
nasi dikit banget lagi